Ketua Umum Partai Kebangkitan Bangsa Muhaimin Iskandar menyatakan bahwa PKB secara resmi mendukung Joko Widodo dalam Pilpres 2019 mendatang. Pernyataan ini
Disampaikan langsung di hadapan Jokowi usai melakukan peninjauan arena Asian Games di Palembang pada Sabtu siang.
Muhaimin menegaskan PKB mendukung pencalonan Jokowi menjabat sebagai presiden untuk periode kedua.
Terkait pencalonan namanya sebagai pendamping Jokowi, Muhaimin masih tetap optimistis akan dipilih.
Dan hari ini di depan teman-teman, di depan Pak Jokowi, ada sekjen kebetulan.
Saya nyatakan Bismillahirrahmanirrahim, PKB mendukung pencalonan Pak Jokowi 2019.
Dan tentu dengan harapan agar pemerintahan hari ini dan periode kedua Pak Jokowi akan benar-benar menghasilkan kemakmuran dan kesejahteraan masyarakat bangsa Indonesia.
Calon wakil presiden, tentu saya menyerahkan sepenuhnya kepada Pak Presiden beserta koalisi nanti.
Yang pasti kepada para kiai, para Nahdliyin, para PKB-in, pendukung semua.
Nama saya ada di saku Pak Jokowi.